Jadi siapa pun yang memasuki area mall lewat 10 pintu masuk mall pusat grosir Cililitan harus menyertakan sertifikat vaksin COVID-19.
Ini sertifikat vaksin saya sudah mendapatkan 2 dosis vaksin COVID-19.
Namun sertifikat ini tidak saya cetak, hanya saya tampilkan di HP saja.
Untuk sementara pemeriksaan masih dilakukan secara manual, yakni melalui HP atau sertifikat vaksin yang telah dicetak.
Ke depannya, sistem pemeriksaan diharapkan bisa beralih menjadi digital agar memudahkan pemeriksaan di setiap pintu masuk.
Ya, intinya kami lakukan persiapan, kalau suatu saat harus wajib QR code, semuanya harus digital, tidak ada lagi manual, mau tidak mau diikutin.
Makanya dari sekarang kami persiapan koordinasi dengan pihak Kemenkes untuk mengakses dan untuk bagaimana memfasilitasi agar pemasangan-pemasangan hal tersebut di akses pintu yang nantinya mungkin menjadi wajib.
Warga dapat mengunduh sertifikat vaksin COVID-19 melalui situs dan aplikasi pedulilindungi.id.
Sedangkan penyintas COVID-19 dalam masa tenggang 3 bulan setelah terinfeksi dan warga yang tidak divaksin karena alasan kesehatan dapat menyertakan surat keterangan dari fasilitas kesehatan sebelum beraktivitas dalam mal.
Baguslah daripada terkena tertular pada yang di dalam kan, mendingan kayak gitu ketat gitu.
Harusnya tuh ada pengecualian ya, karena kita yang ngerasa jualan di sini juga sepi.
Karena faktornya ini nggak boleh masuk dengan alasan sertifikat.
Ya sebenarnya sih keberatannya iya gitu, tapi harus lebih nyaman lagi sih.
Harus ada surat itu aja, surat vaksin.
Menurut data Pemprov DKI per 8 Agustus 2021, lebih dari 8,4 juta warga telah mendapatkan vaksinasi COVID-19 dosis pertama.
Dan lebih dari 3,5 juta orang telah mendapatkan dosis kedua.
Kewajiban mendapatkan vaksinasi sebagai persyaratan membuka kegiatan sosial menjadi salah satu upaya Pemprov DKI untuk memulihkan ekonomi sektor non-esensial ibu kota secara aman.
Karmel Mursalim, Daud Thompson, Jakarta.